Sedikit demi sedikit, keberadaan pesantren kontroversial Al Zaytun di Indramayu, Jawa Barat akhirnya terjawab.
Seolah tidak tersentuh meski memicu banyak kegaduhan, pesantren Al Zaitun rupanya operasi intelijen bentukan pemerintah.
Untuk menghancurkan negara Islam Indonesia bentukan Kartosuwiryo.
Dalam acara Halakah Ulama Nasional di Pesantren Sunan Drajat Lamongan, Jawa Timur pada Rabu,
Mahfud MD menjelaskan pada tahun 1970, pemerintah mendeteksi pergerakan sisa-sisa pengikut Kartosuwiryo pendiri NII.
Pemerintah lalu menjalankan operasi memecah belah karena meski memiliki anggota yang banyak, NII adalah organisasi tanpa bentuk.
Dari hasil operasi tersebut, salah satunya adalah Komandemen 9 yang pada akhirnya membentuk pesantren Al Zaitun.
Secara sederhana, Mahfud MD menyebut operasi intelijen ini adalah mengadu NII asli dengan NII versi
Pemerintah. Pemerintah tahu tuh bahwa NII itu masih hidup, sudah ditumpas di berbagai tempat masih hidup.
Sehingga pemerintah lalu menggalang, kalau gitu diadu saja antara NII dengan NII.
Maka dibentuklah NII yang ada tadi struktur pemerintahnya.
Yang kemudian dari NII ini salah satu wilayahnya itu Komandemen 9.
Itu yang sekarang menjadi Al Zaitun itu.
Jadi sebenarnya itu bentukan pemerintah pada waktu itu, NII adu aja sama NII kan hancur sendiri, kira-kira begitu.
Sosok Panji Gumilang sendiri memiliki peran penting dalam berdirinya Al Zaytun sejak era NII sampai sekarang.
Panji Gumilang ini dulu induknya adalah negara Islam Indonesia.
Sesudah merasa nyaman dengan pemerintah, merasa aman.
kemudian panji gumilang
Panji Gumilang ini memecahkan diri, menampilkan sosok Al Zaitun yang seperti sekarang itu.
Tapi di balik ini latar belakang sejarahnya dan pengikut-pengikutnya itu masih banyak.
Sebelumnya, Panji Gumilang menampik jika pondok pesantren Al Zaitun yang ia pimpin.
Terafiliasi dengan organisasi NII.
Ada kaitan dengan NII?
Sikap kita kepada negara.
Satu, penilaian kita pada NKRI.
Berarti Anda bilang tidak ada namanya afiliasi dengan NII?
Sudah selesai, untuk mengafiliasi ke mana?
Pemerintah pun telah membeberkan sejarah berdirinya Al Zaitun yang pada awalnya bernama Yayasan Negara Islam Indonesia.
Meski belakangan memicu banyak persoalan, pemerintah menyatakan tidak akan menutup Al Zaytun.
Di sisi lain, persoalan hukum yang menjerat Panji Gumilang pimpinan Al Zaitun.
Selain tersandung kasus dugaan penodaan agama,
Panji Gumilang disinyalir melakukan pencucian uang.
Panji Gumilang memiliki 250 lebih rekening yang kini telah dibekukan PPATK.
Selain itu, ratusan sertifikat tanah Al Zaitun juga sudah berganti nama.
Menjadi atas nama Panji Gumilang, istri, serta anaknya.
Dikutip dari detik.com,
Menko Polhukam Mahfud MD menjabarkan,
Ada 295 sertifikat tanah Al Zaitun.
Yang pindah ke keluarga Panji Gumilang.
Dugaan penyalahgunaan kekayaan pesantren Al Zaytun ini.
Sudah dilaporkan ke Bareskrim Polri.
Tim Liputan CNN Indonesia.